putri permata sari binti roy darmawan dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai
Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Diego, saya nikahkan dan saya kawinkan saudara dengan Putri Permatasari binti Roy Darmawan dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Raja, kamu harus lihat ini. Nona sama Diego menikah, Raja. Dengan ini saya terima nikahnya Putri Permatasari binti Roy.
Darmawan dengan seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Saksi sah? Sah, sah. Alhamdulillah. Barakallahu.
Enggak. Ini nggak mungkin. Enggak, ini nggak mungkin.
Kalau kamu nggak bikin ulah, Raja nggak perlu dioperasi dan Mona nggak perlu menikah sama Diego. Ini.
Semua tuh salah Mama, Ma.
Mama datang-datang dan Mama tiba-tiba kasih unjuk ke Raja video nikahnya Mona sama Diego, Ma.
Sekarang Raja jadi kayak gimana, Ma?
Itu salah Mama, bukan salah aku, Ma.
Oke, udah mulai sekarang.
Kita udah sah jadi suami istri.
Kita ini belum sah.
Jadi kamu jangan macam-macam sama aku.
Oke, kita belum sah.
Kalau gitu aku bakal nunggu sampai kita sah.
Sampai kapan pun aku akan tungguin kamu.
Kalau misalkan aku pengen Raja selamat.